Saya mengadem juga, Bang.
Tadi dia di sini.
Jangan sumpah-sumpahan segala.
Di tempat lain aja.
Laras baru pulang.
Ini wilayah ojek.
Kamu mundur sana.
Itu ada gerobak cendol di sini, Im.
Punya si Kasman.
Lagi bantuin si Ndin bikin bubur.
Seger banget kayaknya cendol pakai es.
Dari tadi ngomongin es aja terus.
Seger amat cendol kalau campur es.
Kenapa lo pakai buat tidur?
Tadi ketiduran di sini.
Habis belanja ya, Neng?
Wih, sekarang mah.
Udah bisa masak sendiri ya.
Masukin berasnya ke dalam magic jar.
Terus nunggu matang deh, Kang.
Kalau lauknya gimana?
Lauknya gampang atuh, Kang.
Wih, Neng Laras hebat.
Baru aja kemarin bilang nggak bisa masak.
Eh, sekarang udah bisa masak sendiri.
Kan yang dimasak nasinya aja, Kang.
Terus tadi pas Neng Laras bilang lauknya gampang.
Lauknya tinggal beli di warung aja.
Adem, sambil nunggu maghrib.
Beduk maghrib masih lama.
Mendingan kita main catur, nyok.
Oh, siapa takut.
Kita baru mau main catur.

Iya bang, kita berdua mau main catur.
Terserah lo aja.
terserah lo aja
Terima kasih, Neng.
Kan tadi yang nganternya Cimot, Neng.
Kok belum datang juga ya, Kang?
Nanti kalau ketemu di jalan, saya suruh cepat ke sini.
Udah, makasih ya, Kang.
Sekaknya ntar aja, biar mainnya rada lamaan.
Lu masih, kenapa lu nggak pesen dari tadi?
Lu mah enak nggak keberatan.
Itu mah rejeki, jangan lu tolak.
Tadi bukannya kamu teh ngebonceng temennya Neng Laras?
Terus mana orangnya?
Nggak tahu, Kang.
Yang sabar ya, Mot.
Saya ke pangkalan dulu ya, Kak Cimot.

tekor liat ya erectorat
pasang daftar moral
yalah bukan hai
Sayang, kipas angin. Udah abang taruh di tukang servisnya.
Ya, abang cek lagi dah.
Bawa, Jak, kesian.
Makasih ya, Man, udah bantuin gue.
Ya elah, Det, cuma bantuin ngaduk santan doang juga.
Loh, Man, di sini dari tadi.
Lu ke mana aja, Ndro? Gue di sini dari kacang hijau masih keras, sampai lembek.
Stop, stop, Bang.
Ya, kurang, Bang. Tunggu sebentar ya.
Eh, Mak, mau ke mana?
Saya mau ke rumah dulu, Bang, mau ngambil duitnya.
Ini bang sebagai jaminannya HP saya dulu.
Man, kalau mau cepet, situ cari tanggal dan harinya itu di bulan haji, pas habis Lebaran.
Udah gue kasih usul tadi, Bro.